Seperti ungkapan, pikiran dan hati seseorang tidak ada yang tahu.
Nah, Presiden Joko Widodo ternyata memiliki dua pernyataan berbeda.
Terkait wacana Gibran maju dalam kontestasi Pilpres 2024.
Dua pandangan presiden itu terucap sebelum dan sesudah putusan Mahkamah Konstitusi.
Terkait syarat cawapres.
Pernyataan pertama Jokowi pada 4 Mei 2023 lalu di pusat perbelanjaan Sarinah, Jakarta.
Jokowi menyebut usulan duet Prabowo Gibran itu gak usah didengar.
Kita simak bersama bagaimana pernyataan Jokowi 5 bulan yang lalu.
Aja juga didengerin. Pertama umur, yang kedua baru.
2 tahun aja jadi wali kota. Yang logis saja lah.
Ya, tapi itu dulu 4 Mei 2023 atau 5 bulan yang lalu.
Namun usai Golkar usung Gibran jadi bacawa pres, pernyataan Presiden kini justru berbeda.
Presiden Jokowi malah mengaku merestui.
Dulu ditentang, kini direstui.
Orang tua itu.
Hanya tugasnya mendoakan dan merestui.
Keputusan semuanya karena sudah dewasa.
Jangan terlalu mencampuri urusan yang sudah diputuskan oleh anak-anak kita.
Bapak setuju nggak, Pak, kalau Gibran?
Setuju nggak kalau Gibran?
Orang tua itu hanya mendoakan dan merestui.